Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom.
Gunung Merapi yang berada di perbatasan di Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Kembali erupsi pada Jumat siang.
Dengan ketinggian kolom asap mencapai 5.000 meter.
Akibat kejadian tersebut, Kabupaten Magelang dilanda hujan abu vulkanis.
Abu Gunung Merapi jatuh di Jalan Magelang, Yogyakarta.
Tepatnya di Desa Blabak, Kecamatan Mungkit, Kabupaten Magelang pada Sabtu siang.
Menurut data di pos pengamatan Gunung Merapi di Babadan,
Gunung Merapi kembali erupsi pada Jumat sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Durasi letusan sekitar 7 menit dan tinggi kolom asap mencapai 5.000 meter.
Pada Jumat siang, Gunung Merapi tertutup kabut dan berstatus waspada level 2.
Warga diimbau agar tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak gunung.